Politikus Partai Golkar dan juga keponakan Wakil Presiden Yusuf Kala, Erwin Aksa.
Secara terbuka mendukung pasangan calon nomor urut 2 Prabowo dan Sandiaga Uno.
DPP Partai Golkar telah mencopot Erwin Aksa dari kepengurusan Partai Golkar.
DPP Partai Golkar menyayangkan sikap Erwin Aksa yang secara terbuka.
Mendukung pasangan nomor urut 2 dengan hadir mendampingi Sandiaga Uno.
Saat debat calon wakil presiden minggu kemarin.
DPP Partai Golkar akan menggelar rapat untuk memanggil Erwin.
Agar mengklarifikasi sikap politiknya.
Jika Erwin bersikukuh mendukung pasangan nomor urut 2.
Golkar akan menonaktifkan Erwin Aksa dari jabatannya.
Dan meminta keponakan JK ini menanggalkan segala atribut dan fasilitas partai.
Dan kami sudah mendapatkan kabar memang sudah dicopot dari kepengurusan partai.
Sementara politikus senior Partai Golkar Fadel Muhammad.
Mengaku mengetahui ada sejumlah kader.
yang mendukung pasangan nomor urut 02.
Namun tidak berani menunjukkan dukungan secara terbuka.
Fadel mengingatkan agar DPP Partai Golkar tidak gegabah mengambil tindakan.
Atas sikap Erwin Aksa karena dikhawatirkan akan semakin menurunkan elektabilitas partai.
Kami terus terang aja baru siang ini akan rapat secara khusus terkait dengan Pak Erwin Aksa ya.
Tapi begini, di dalam.
Kebijakan partai jelas, setiap kader harus loyal dan taat terhadap kebijakan partai tersebut.
Kami tentu akan mempelajari dan tentu akan mengklarifikasi terhadap Saudara Erwin Aksa.
Atas keterlibatannya dalam memberikan dukungan terhadap saudara Sandi.
Nah, sejatinya memang harus ada proses yang dilakukan dalam mekanisme partai.
Yang bersangkutan misalnya harus nonaktif sebagai pengurus DPP Partai Golkar.
Dan kalau sudah nonaktif maka kemudian yang bersangkutan juga harus menanggalkan semua atribut partai.
Di dalam memberikan dukungan kepada calon presiden yang di luar kebijakan partai.
Tapi. Sebenarnya kasus saudara Erwin Aksa ini adalah sebuah kasus yang unik.
Yang pertama dari segi Erwin Aksanya, kalau memang dia ingin memihak kepada 02.
Jangan terlalu menampakkan dirinya ke permukaan.
Karena beliau masih ada struktural di Partai Golkar.
Sehingga membuat inconvenient, ketidaknyamanan daripada Partai Golkar sendiri.
Kutip dari laman cnnindonesia.com, sebelumnya politikus Partai Golkar Erwin Aksa mengakui dukungannya pada calon presiden dan wakil presiden Prabowo Sandiaga.
Ia juga menyatakan nonaktif dari kepengurusan Partai Golkar.
Dukungan keponakan JK ini ditunjukkan saat debat calon wakil presiden di Hotel Sultan Minggu malam.
Di mana Erwin terlihat mengenakan pakaian berlogo pasangan 02.
Emas bangsa kita. Saya yakin juga melalui indeks-indeks.